Ya, ada yang berbeda dari pidato Presiden Joko Widodo pada hari ulang tahun TNI ke-72 pada Kamis lalu.
Dalam pidatonya, Presiden menitik beratkan agar TNI tidak ikut-ikutan politik praktis.
Apakah ini sinyal dari Presiden untuk anak buahnya agar tetap tertib dalam barisan?
Sementara Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto melakukan aksi bersih-bersih di Partai Beringin.
Langkah Novanto tersebut apakah bagian dari manuver politik untuk menyingkirkan orang-orang yang mencoba menggoyang posisinya?
Kita akan bahas dua topik Prime News pada malam hari ini.
Sudah hadir di studio ada Prof. A.S. Hikam, akademisi politik dari Presiden University.
selamat malam prof sikam
Malam, Mas Reinhardt.
Apa kabar, Prof?
Kabar baik. Dan juga ada Mas Budiarto Sambasi, jurnalis senior. Selamat malam, Mas Bas.
Kita mulai malam hari dengan membahas angin yang tidak lagi berhembus kalau kata Prof Ikam ya tadi ya.
Ini sudah angin kencang ini ke Partai Golkar.
Sudah tidak berhembus lagi.
Setelah sempat riang gembira karena kemudian menang di pra peradilan Novanto.
Namun tampaknya Novanto ini mengambil.
Langkah yang cukup cepat begitu untuk memecat Yoris Raweyai yang kita tahu belakangan agak cukup vokal ya terhadap Setia Novanto.
Apa yang Prof Ikam lihat dalam kapasitas Novanto sebagai ketua umum Partai Golkar?
Apakah kemudian ini dia betul-betul melakukan aksi bersih-bersih lah sama siapa orang-orang yang nggak loyal sama saya begitu?
Ya, kalau saya melihatnya ya ini adalah satu cara untuk konsolidasi internal ya.
Terutama pada elit Golkar yang tampaknya.
Setiap 5 tahun sekali asal akan ada pemilu dan pemilihan presiden mengalami semacam gelombang.
Tapi yang sekarang ini gelombangnya tampaknya serius karena.
Gelombangnya agak berbeda ya Pak?
Ya, melibatkan ketua DPP nya dalam kasus yang sangat sensitif, yaitu tipikor kan.
Walaupun ternyata untuk sementara ini pra peradilan kan memenangkan beliau.
Mengeluarkan sprindik baru.
Ya, mengeluarkan sprindik atau apa pun lah.
Nah, oleh sebab itu tentu gejolak semacam ini kan akhirnya besar di dalam elit ya.
Saya tidak bicara di daerah karena daerah kayaknya Golkar ya seperti biasa lah, tenang-tenang saja gitu kan. Ya kan?
Ikut saja begitu ya Pak di pusat.
Bukan, karena dinamika Golkar itu di daerah itu memang beda dengan di pusat.
Di pusat lebih volatil ya.
Nah, oleh karena itu tentu secara
Aktif ya, reaksi yang spontan dari Setnov, dari Pak Setnov tentu adalah melakukan konsolidasi ke dalam.
Siapa siapa yang masih bisa dipakai, digunakan untuk melakukan penguatan organisasi yang sekarang sedang mengalami masalah ini.
Nah tentu ya risiko politik ya bagi Yoris, bagi siapa namanya.
Ahmad Doli dan mungkin akan ada yang lain.
Menurut Prof Ikam, Ahmad Doli dan juga Yoris ini tidak memperkuat organisasi Partai Golkar dong.
Dalam pandangan si Setnov dan organisasi, tentu kan organisasi kan punya apa namanya aturan tersendiri.
Terutama kalau sudah yang berkaitan dengan soliditas, kekompakan dan loyalitas.
Golkar kan selalu punya itu kan soal loyalitas itu.
Nah, ini yang dipermasalahkan justru.
Tapi juga ini bukan berarti bahwa kemudian akan terjadi soliditas, belum tentu.
Belum tentu ya?
Belum tentu, karena kan apa yang akan direspon.
Oleh Yoris atau Doli kan masih belum kita tahu.
Yang jelas bahwa mereka juga menggunakan media untuk menunjukkan bahwa mereka juga tidak diam saja.
Dan ini tentu akan ada resonansi.
Tergantung misalnya saja apakah kemudian organisasi di Golkar di tingkat elit ini akan kemudian bisa menyatu.
Ya, misalnya ada indikator bahwa.
Seluruh DPD tingkat 1 Golkar itu sepakat untuk tidak melakukan munaslup.
Ini kan indikator positif bahwa konsolidasi ini berhasil.
Tapi juga barangkali akan ada yang lain lagi kan.
Karena tadi itu pintu yang dibuka oleh KPK itu masih ada, belum.
Masih berjalan ya proses hukumnya.
Nah, oleh karena itu.
Ya, untuk sementara kita lihat bahwa ini baru upaya untuk apa istilah kerennya itu damage control.
Yang dilakukan oleh.
Pak Setnov dan elit Golkar.
Tentu dengan segala macam retorikanya bahwa kita kuat, bla bla bla.
Tapi ya itu usaha dulu.
Nah, oleh karenanya ke depan masih harus kita lihat bagaimana respon dan reaksi dari pihak pihak yang kena pembersihan ini.
Dan bagaimana proses yang terjadi di luar ini.
Ini bukan main-main ya.
Ini karena yang dipecat langsung ini Korbit bidang Polhukam.
Ini kalau di pemerintahan di negara ini di posisinya.
Diisi oleh jenderal-jenderal begitu kan yang tahu lapangan.
Ini Yoris Korbi bidang Polhukam.
Salah satu tokoh kunci.
Tapi kita juga jangan melupakan mungkin agak sedikit berbeda.
Setiap kali Setia Novanto lolos dari jeratan hukum.
Dia cenderung semakin kuat secara politis.
Ini yang juga harus dihitung.
Tentu kalau ada manuver baru dari KPK.
Mengubah ini ya.
Peta politik Partai Golkar.
Tapi untuk sementara ini saya kira kalau melihat kasus kasus sebelumnya.
Mulai dari Bank Bali dulu.
Lalu sampai terakhir papa minta saham.
Dia semakin mencengkeram.
Dan kebetulan memang sekarang posisi-posisi kunci.
Dikuasai oleh orang-orang.
Setia Novanto.
Kita nggak bisa menutup mata ya.
Ini kan agak menarik ya Mas.
Kenapa kemudian setiap dia lepas dari kasus satu kasus begitu?
Ini dia justru semakin mencengkram.
Semakin kuat posisi politik dari Setia Novanto ini.
Karena dia lobby sejati.
Lobby kanan kiri begitu ya.
Dia punya begitu banyak cara.
Begitu banyak resources.
Begitu banyak kawan.
Bukan hanya lawan loh.
Kawannya lebih banyak daripada lawannya.
Yang bisa menyesuaikan diri dengan perkembangan terakhir.
Dan dia pintar untuk melobi dalam kerangka konsolidasi internal tadi.
Untuk eksternal juga agak diuntungkan.
Karena Golkar sekarang kan partai pendukung pemerintah.
Belum-belum sudah ada spanduk.
kita preskan kembali presiden
Itu salah satu kekuatan atau uniknya Setia Novanto.
Lobby keluar juga ya.
Jadi ini jangan dihitung.
Kecuali sekali lagi KPK.
Prof Ikam benar.
Kalau KPK sudah mengumumkan hal yang apa namanya.
Misalkan ada bukti baru ya.
Itu jadi lain.
Prof Ikam, ini kan juga menarik.
Kalau kita melihat Golkar ini kan terbiasa sekali ya.
Dengan culture ada faksi-faksi begitu ya.
Tapi kali ini begitu bersuara langsung dipecat.
Nah, ini bagaimana kemudian untuk Golkar ke depan dan juga internalnya?
Jika kemudian nanti kita bicara sedikit.
Tiba-tiba nanti dapat tanggapan negatif dari pimpinan.
Nah, ini kita akan bahas nanti usai jeda.
Prof Ikam dan juga Mas Bas.
Prime News akan segera kembali.
Kita akan bahas usai jeda berikut ini.
Kita masih membahas bagaimana angin yang terus berhembus di Partai Beringin begitu.
Karena setelah Yoris Rewe di Depak dari Partai Golkar.
Karena cenderung vokal terhadap Setia Novanto.
Ini betul-betul akhirnya dipecat dari Partai Golkar.
Nah, kita masih bahas bersama dengan Prof Ikam dan juga Mas Bas.
Di studio malam hari ini.
Nah, tadi kita sudah terhenti membahas mengenai bahwa Setia Novanto ini adalah orang yang lebih sejati ya.
Bisa kita bisa lebih ke kiri, lebih ke kanan.
Untuk eksternal juga internal.
Sehingga kalau kemudian lepas dari kasus.
Dia justru semakin mencengkram gitu kalau bahasanya Mas Bas tadi.
Nah, ini kan kemudian kita bicara culture Partai Golkar ya.
Mas Bas dan juga Prof Ikam.
Biasanya begitu Golkar banyak faksi-faksi.
Ada pendapat-pendapat yang berbeda begitu ya.
Karena dia juga kan kolektif kolegial begitu.
Tapi kok kali ini kita melihat Yoris.
Yang mungkin juga punya alasan ilmiah begitu.
Kenapa kemudian dia agak sedikit vokal melihat elektabilitas partai begitu katakanlah ya.
Tapi ini langsung didepak.
Ini bagaimana Prof Ikam melihat fenomena yang terjadi pada Yoris?
Dan juga Ahmad Doli yang kemudian serta merta langsung dipecat begitu saja.
Di belakangan ini kan ada banyak meme ya di media sosial mengenai kesaktian.
Seperti yang dikatakan oleh Mas Bas tadi itu.
Bahwa semakin Anda mempersoalkan atau menggoyang Setnov.
Semakin cengkeramnya kuat.
Nah, mungkin juga itu ada hubungannya dengan meme tadi itu.
Ya, yang bermasalah itu Setnov.
Tapi yang dipecat Yoris Yarnawi.
Ya itu meme ya.
Saya kira tentu di dalam kasus Yoris ini.
Tentu ada backgroundnya.
Yoris sendiri kan tidak dikenal sebagai orang yang sejak awal masuk dalam yang Anda sebut faksi.
Kalau ada faksi Setia Novanto ya.
Tapi faksinya waktu itu kalau saya tidak salah dengan Pak Agung Laksono.
Bung Laksono ya, sejak awal memang bukan dikatakan loyalis Setnov lah begitu.
Setnov waktu itu kan masih dengan faksinya Pak Abu Rizal Bakrie.
Belum lagi ada faksi lain Pak Yusuf Kalla kan gitu.
Nah, jadi ketika kemudian terjadi Kongres Bali.
Dan kemudian ada semacam rekonsiliasi, kemudian Yoris masuk.
Tentu catatan yang seperti itu masih ada.
Nah, ternyata kan Yoris.
Ya, terbukti bahwa Yoris juga tetap saja di dalam.
Di dalam entitas DPP itu kan tidak terlalu suportif begitu ya.
Sehingga kemudian ditengarai akan membuat dalam tanda petik gaduh tadi itu.
Nah, oleh karena itu ya.
Contoh pertama kemudian untuk di dalam tanda petik dibersihkan.
Padahal yang buat gaduh Setia Novanto begitu.
Ya. Tapi dia Yoris.
Nah, oleh karena itu ya.
Saya lihat bahwa tampaknya betul bahwa untuk tahun 2017 sekarang ini.
Faksionalisme belum muncul lagi.
Tapi kan kita masih punya 2 tahun kan.
Atau paling nggak setahun lah efektif untuk mendekati.
Jadi kemungkinan menurut saya ya.
Gejolak ini juga akan terus.
Apalagi kalau faktor KPK tadi itu mengemuka lagi.
Dan patut dicatat tadi Mas Bas juga mengatakan bahwa.
Tokoh seperti Yoris ini luar biasa.
Pengalamannya di dalam Golkar dan pengaruhnya.
Dan juga kepiawaiannya berpolitik.
Jadi jangan kita lihat hanya snapshot bahwa dia disingkirkan sekarang.
Bisa jadi dia juga mempunyai apa namanya jurus jurus.
Gerakan-gerakan lagi nanti.
Dan mungkin dia juga melihat apa yang akan terjadi dalam kasus misalnya KPK.
Jadi ini ceritanya baru koma.
Baru koma, belum.
Masih ada cerita lain. Mas Bas bagaimana?
Apa sebenarnya dampaknya jika kemudian Setia Novanto mendepak Yoris?
Yang tadi juga Prof Ikam katakan ini punya pengaruh begitu ya.
Apalagi di Angkatan Muda Partai Golkar sendiri.
Dia apa namanya tokoh yang sentral juga untuk Golkar bagian timur.
Begitu di Papua.
Ini bagaimana dampaknya untuk internal Partai Golkar?
Ketika melibas Yoris dan juga ada Ahmad Doli yang anak anak mudanya Partai Golkar ini.
Ya, saya kira kita bisa melihat sejarah Golkar mungkin selama 15-20 tahun terakhir.
Ada saja yang memang dipecat, keluar, mengundurkan diri, akhirnya bikin partai baru.
Hanura, ya, Nasdem, Apa namanya, Gerindra. Gerindra, ya.
Jadi memang ada presiden lah ya.
Dan saya kira betul.
Yoris itu sudah seorang tokoh partai yang sangat berpengalaman.
Satu hal yang juga menarik sebenarnya.
Hal-hal seperti ini udah biasa di Golkar.
Klb itu berapa kali?
Dalam setahun bisa 2-3 kali KLB.
Jadi ini tidak mengganggu soliditas dalam arti membubarkan partai hancur-hancuran.
Hanya terjadi tren naik turun, naik turun aja.
dan saya kira golkar itu selalu mantap

Dua tiga besar yang paling siap menghadapi pilkada dan pemilu.
Selalu begitu kan Golkar kan.
Dalam keadaan terpuruk dulu waktu AT menjadi ketum malah menang.
Tapi kalau ini kan case nya tentu kita berbeda. Persepsi publik sudah terbangun Golkar partai korupsi begitu ya.
Enggak, saya nggak lihat publik ada kaitannya dengan persepsi publik.
Dengan apa yang terjadi dengan kehidupan kepartaian kita.
Publik hanya maki-maki tapi begitu.
Datang jadwal pemilu ya milih juga.
Birunya Golkar juga begitu. Tapi
Tapi saya juga, Mas Bas ya, harus kita ingat juga.
Ada partai yang mengalami krisis dan juga kemerosotan gara gara kasus korupsi loh.
Gara gara elitnya banyak yang kena.
Maka kemudian terjadilah kemerosotan.
Nah, mungkin Golkar solid ya.
Karena pengalaman, karena orang-orangnya lebih pinter.
Orang dalam pengertian manuver politik dan basicnya.
Tapi saya kira ya agak terlalu riskan kalau mengabaikan reaksi publik.
Bayangkan sampai 2017 sampai bulan September.
Sudah ada 8 pejabat atau katakanlah elit dari Golkar.
Yang diciduk atau kena OTT atau paling tidak apa namanya.
Terakhir kemarin ini ya.
Jadi saya terus terang ingin mengingatkan juga.
Bahwa jangan underestimate terhadap pandangan dari publik.
Yang kemungkinan akan mengasosiasikan kepada Demokrat.
Memang tidak fair membandingkan Demokrat 2014 dengan Golkar sekarang karena ini.
Tapi kan Golkar ini juga menarik.
Belum ada partai di Republik Indonesia itu yang mengalami istilah saya itu.
Involusi seperti Golkar.
Involusi itu yang makin lama.
Makin rumit ke dalam.
Dan kemudian berguguran gitu loh.
Hanya Golkar kan yang punya pecahan sampai atau splintering sampai lima partai kan.
Jadi memang mungkin tidak bubar, tidak implosi.
Tapi bisa jadi tamat begitu loh.
Secara pelan-pelan, secara evolutif, secara natural.
Gara gara tidak ada kreativitas di dalam.
Oleh karena itu.
Jadi harus diwaspadai juga ya Prof ya mengenai isu korupsi KTP elektronik ini.
Dan juga cara menyelesaikan.
Saya heran Prof, kenapa dalam survei terakhir masih nomor 2 di bawah PDI.
Nah, itu yang dikatakan oleh Idrus Marham.
Apa Golkar masih nomor 2 kok.
Kalian ngomong turun-turun tapi tetap nomor 2, Prof.
Kita juga harus dalam tanda petik confident juga dengan survei.
Tetapi survei kan juga elastis ya.
Barangkali nanti misalnya survei-survei yang layak dipercaya.
Atau punya tingkat kepercayaan tinggi seperti yang dilakukan oleh Kompas.
Seperti yang bukan SMRC.
Itu kan juga bisa berubah.
Dan jangan lupa, Mas, bahwa tadi saya katakan di awal.
Golkar itu solidnya itu yang di bawah.
Jadi misalnya ada kasus korupsi besar gitu ya.
Yang melakukan bupati atau gubernur di daerah-daerah.
Itu kalau gubernurnya itu punya apa?
Pengaruh besar kepada rakyat.
Karena apa namanya misalnya saja dia dikenal sebagai orang dermawan atau apa.
Itu rakyat itu nggak menganggap itu masalah serius.
Dan Golkar itu kemudian.
Juga masih bisa capitalizing itu.
Termasuk dalam kasus Setia Novanto ini.
Elit di bawah juga masih kuat.
Prof Vikam dan juga Mas Bas, gimana?
Tergantung dari daerah mana.
Kayak di Kaltim memang kuat kan Rita.
Tapi setelah OTT udah sepertinya selesai Golkar di situ.
Pilkada tahun depan mungkin kalah barangkali ya.
Tapi di Jawa Barat, Deddy tetap yang terkuat sekarang.
Jadi memang betul di daerah itu kita nggak bisa ukur.
Survei tadi itu kan bukan hanya di pusat.
Survei itu kan more or less berlaku untuk Indonesia.
Jadi Golkar itu memang makanya tidak akan implosi Golkar itu.
Tapi bisa jadi makin lama makin mengkerdil, makin.
Kalau tidak dikembangkan dari dalam.
Ada semacam reformasi begitu.
Nah, saya khawatir yang dilakukan Pak Setnov.
Mungkin bagus untuk elit DPP ini kan.
Karena cepat reaksi.
Tapi bisa juga nanti ada semacam backlash.
Ya itu kemudian tingkat kepercayaan publik menjadi menurun.
Dan mengulangi apa yang terjadi pada tahun.
Sementara perpecahan internal tampaknya nggak akan menjadi pemicu.
ya di tingkat atas
Menimbulkan krisis internal ya.
Enggak, kalau itu sih kritisi internal.
Karena Golkar sudah biasa dengan faksionalisme.
Paling ganti dari faksi.
krisis internal paling ganti dari vaksin a
pindah ke vaksin b
Ini kan makin mengecil kan.
Itulah yang saya suka pinjam dari Clifford Geertz itu.
Yang namanya involusi.
Kalau beliau kan involusi pertanian ya.
Kalau saya involusi politik.
Barangkali ya khususnya partai politik itu.
Kayak Golkar ini.
Kalau tidak ada semacam empowerment dari dalam.
Nah, sekarang kita nggak tahu.
Kalau Mas Bas mungkin lebih tahu dari saya soal internal Golkar.
Saya malah belum tahu, Mas.
Apakah ada movement di dalam Golkar yang mencoba untuk energizing ini?
Karena Golkar itu sangat apa ya.
Budaya patrimonialnya itu.
Nah itu Mas Reinhardt yang saya lihat.
Nah, kalau kita kemudian kembali lagi ke persepsi publik.
Yang sudah mungkin ya ada.
Ada sebagian publik juga yang sudah kadung mencap Golkar.
Sekarang adalah Partai Setia Novanto yang terkait dengan kasus KTP elektronik.
Gugurnya status tersangka Setnov ini.
Serta.
Merta kemudian mengubah tidak?
Prof Ikam dan juga Mas Bas, persepsi publik yang sudah terbangun tadi?
Ya, saya melihat tadi itu.
Survei masih mengatakan bahwa.
Tapi ingat bahwa dinamika politik dan persepsi publik ini kan bisa.
Cepat berganti kan ya.
Kita ingat waktu pemilu di DKI dulu.
Itu kan kita melihat bagaimana.
Fluktuasi dari opini publik.
Nah, ini juga begitu.
Kalau misalnya KPK ini.
Ternyata betul punya jurus baru.
Dan akhirnya mempengaruhi posisi Setnov.
Kalau Golkarnya tidak siap dengan Munaslup.
Dengan ini dan melakukan percepatan.
Melakukan konsolidasi yang lebih fundamental.
Ya saya kira public opinion juga mungkin akan berubah.
Jadi belum selesai.
Saya tadi mengatakan.
Mas Bas, bicara lebih makro lagi.
Dampak krisis internal Partai Golkar.
Yang melibatkan Setia Novanto begitu ya.
Kita bicara juga mengenai.
untuk menuju ke tahun politik dua ribu sembilan belas
Ini kan Golkar sudah sejak awal ya.
Mendukung Presiden Joko Widodo.
Nah, ini dengan adanya krisis politik di Partai Golkar ini.
Apalagi juga persepsi publik.
Yang tadi juga kita agak agak mempertanyakan.
bagaimana kemudian untuk dua ribu sembilan belas nanti mas
Ini semakin menjadi menarik.
Tidak hanya ditanggung oleh Golkar.
Ditanggung juga oleh partai pendukung lain.
Presiden Joko Widodo begitu nantinya?
Ya maksudnya memang.
PDIP ada di situ disebut-sebut namanya ya.
Lalu dari saya kurang tahu yang partai-partai lain.
Hampir semua partai ada.
Jadi memang Golkar dalam posisi yang cukup beruntung.
Karena yang menjadi sasaran tembak.
Bukan hanya Setia Novanto.
Bukan hanya Partai Beringin.
Dan itu bisa mempengaruhi elektabilitas yang lain juga.
Karena kan kalau lihat dari dampak psikologisnya.
Oh, Golkar yang.
Sementara kalau dilihat moncong putih.
Wah, ada dua gubernur.
Ada satu menteri di situ.
Lebih secara psikologis lebih.
Tapi sekali lagi kalau saya beranggapan.
Hampir-hampir nggak ada hubungannya antara persepsi publik.
Pilpres dan pemilu.
Itu saya masih percaya memang.
Paling di kalangan elit perkotaan saja yang.
Oke, Prof Ikam mungkin terakhir dari Anda.
Kita masih yang dalam konteks membicarakan Golkar ini bagaimana?
Ya saya mungkin ya tadi itu.
Jadi memang pada tingkat elit.
Golkar cukup cepat mengantisipasi.
Karena kemampuan pengalaman.
Dan bahan backupnya.
Dan juga faksionalisme.
Vaksinasi yang belum kelihatan sekali.
Tapi juga sangat disayangkan.
Kalau partai yang sebesar atau.
Yang punya pengalaman sebagai Golkar.
Hampir setiap ada hajatan.
Apa namanya, pilpres atau pileg itu.
Gejolak gejolak yang mengganggu soliditas ini.
Oleh karena itu ya.
Mungkin kalau bisa dimanfaatkan oleh partai partai lain.
Ya, mereka tentu harus memanfaatkan.
Apa yang terjadi di Golkar untuk penguatan dia.
Salah satu hal yang pernah saya ingat dari.
Yoris waktu beliau masih sama sama di DPR dengan saya.
Gimana Pak Yoris kalau partai
Misalnya partai X itu ada masalah internal.
Beliau bilang ya.
Ya, partai partai lain akan mencoba melakukan.
Manuver untuk memanfaatkan itu.
Nah, kalau kita lihat.
Kalau katakanlah.
Omongan Pak Yoris ini.
Dipakai zaman sekarang ya.
Golkar kan juga dimanfaatkan.
Walaupun saya juga percaya soliditas di bawah.
Dan masih mungkin.
Dan pengalaman lebih unggul lah Golkar.
Dibanding apalagi partai partai baru ya.
Dan juga jangan underestimate pada medsos.
Publik sekarang ini kan cenderung lebih muda.
Usianya lebih muda.
Dan mereka lebih cepat untuk bergeser.
Nggak seperti generasi jadul zaman saya.
Jadi memang manuver dari Setia Novanto.
Memecat Yoris ya.
sebenarnya hal yang biasa dalam internal partai golkar
Tapi juga harus diwaspadai ya.
Apa pun yang terjadi.
Karena ini kan artinya.
Bukan lagi berhembus kalau kata Prof.
Ini sudah kencang sekali ke Partai Golkar.
Nah, kita bicara manuver.
Ada manuver yang lain.
Nah, ini yang kita juga akan bicarakan nanti.
Ini manuver politik.

Memang apa sebenarnya?
Dibalik dari pernyataan beberapa gelagat Panglima belakangan ini.
Kita akan bahas usai jeda.
Prime News akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Presiden Joko Widodo saat bertindak selaku inspektur upacara.
Dalam peringatan HUT ke-72 TNI di Cilegon, Banten.
Kami selalu menyampaikan pesan.
Bahwa politik TNI adalah politik negara.
TNI adalah kesetiaan pada bangsa Indonesia.
Pidato Jokowi itu pun langsung direspon oleh Panglima TNI saat memberikan sambutan di acara yang sama.
Para prajurit TNI yang saya banggakan.
Hadirin yang saya muliakan.
Saya ingat pesan Jenderal Besar Sudirman tentang jati diri TNI.
Yang saya yakin sangat dan bahkan semakin relevan untuk masa kini dan masa yang akan datang.
Bahwa politik tentara adalah politik negara.
Politik TNI adalah politik negara.
Dan loyalitas tentara hanyalah loyalitas untuk kepentingan bangsa dan negara.
Politik dan loyalitas kepada bangsa dan negara itu berarti.
Kesetiaan memperjuangkan kepentingan rakyat.
Kesetiaan menjaga keutuhan wilayah dan persatuan negara.
Kesatuan Republik Indonesia.
Bahwa sampai kapan pun TNI akan setia dan menjunjung tinggi sumpah prajurit yang tadi disampaikan oleh Bapak Presiden.
Bagi kami, kesetiaan kepada negara kesatuan Republik Indonesia.
Yang berdasarkan Undang-Undang Dasar.
Pancasila adalah sendi utama yang melekat erat pada setiap jiwa dan raga prajurit TNI.
Pada saat yang sama, saya menegaskan pula bahwa politik TNI adalah politik negara.
Politik yang diabdikan bagi tegak kokohnya Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang di dalamnya terangkum ketaatan pada hukum.
Sikap yang selalu menempatkan kepentingan rakyat di atas kepentingan mana pun.
Serta taat kepada atasan.

Yaitu Presiden Republik Indonesia yang dipilih secara sah sesuai dengan konstitusi.
Sekali lagi, jangan ragukan TNI kesetiaannya.
Ya, seperti pantun yang berbalasan, demikian juga tadi pidato Presiden Jokowi dengan Panglima TNI yang berbalasan terkait dengan politik bernegara TNI.
Yang kembali ditegaskan oleh Presiden Joko Widodo.
Apa kemudian pesan dibalik
Masing-masing pidato tersebut kita akan ulas bersama dengan Mas Bas dan juga Prof Vikam malam hari ini.
Kita menarik ini bahas ya, topik yang satu ini ya, lebih hot begitu kalau kata Mas Bas ini.
Pekan ini cukup kita disuguhkan dengan drama politik ini ya.
Pernyataan Presiden juga pernyataan dari Panglima TNI.
Kalau dari yang Mas Bas lihat ini, dari pernyataan Presiden Joko Widodo.
Untuk seorang yang tadi Prof Ikam katakan seorang Jawa.
Begitu dengan gaya komunikasi politik yang cukup humble begitu.
Pernyataan presiden ini agak keras.
Ini dalam HUT TNI ke-72 kemarin. Spesial ini, Mas Bas.
Apakah ini kemudian presiden menyentil panglima sebenarnya?
Sudah mulai terganggu mungkin.
Sudah mulai terganggu.
Terganggu dengan gerakan Panglima TNI?
Karena sudah lama kalau kita kilas balik.
Panglima pertama kali agak berseberangan dengan presiden.
Ketika memakai peci putih pada gerakan aksi bela Islam.
Itu kan kelanjutan dari 411 ya. 411.
Itu kan simbol dari goyangnya pemerintahan.
Sehingga apa pun bisa terjadi pada saat itu.
Termasuk perubahan yang sangat frontal.
Dan saya kira Panglima memanfaatkan instabilitas tersebut.
Untuk kapitalisasi ambisi politiknya.
Ya, makanya terus 212 pakai peci putih.
Jadi seolah-olah menyimbolkan saya bisa.
Ya, saya bisa memanage, mengelola kelompok ini.
Dan itu ditangkap oleh presiden dengan nada atau intonasi yang agak negatif sebetulnya.
Kok bersurangan sama saya?
Kira-kira begitu kan?
Dan itu terus terjadi berulang-ulang sampai kasus terakhir soal apa yang.
Impor senjata itu. Ya.
Lalu soal pemutaran film pengkhianatan G30S.
Jadi kelihatannya memang buat sebagian orang telah terjadi pembangkangan.
Terhadap otoritas panglima tertinggi.
Tapi buat sebagian lagi, ah itu hanya persoalan melanggar etika saja.
Nggak ada yang serius.
Betapapun Panglima itu punya ambisi politik untuk 2019.
Bisa saja dia ingin menjadi cawapresnya Jokowi.
Bisa juga dia ingin menjadi capres.
Dari sekarang menciptakan sebuah ya itu ya.
Semacam drama panggung yang menarik untuk diamati.
Jadi jangan serius-serius amat lah.
Saya kira penentuannya nanti adalah Maret tahun depan ketika beliau pensiun.
Dari situ lebih realistis lagi kelihatan apakah benar.
Memang Pak Gatot ini punya langkah yang sudah disiapkan menuju ke kursi RI 1.
Artinya Panglima sudah keluar batas dari jalur dia sebagai Panglima dong, Mas Bas.
Oh iya, dibaca pembangkangan pertama.
paling kan dia masih pakai berseragam
Iya, pakai seragam.
Pertama kali seingat saya ada panglima memakai peci putih.
Itu menarik sekali itu, simbolik sekali.
Nggak pernah terjadi sebelumnya.
Dulu memang ada.
contohnya presiden soekarno partemanku
Tegangan.
Contohnya Presiden Soeharto dengan
Jenderal Yusuf sebagai Pangap waktu itu ya.
Lalu Presiden Soeharto dengan Pangap Jenderal Benny Murdani.
Tapi kan waktu itu beda konteksnya.
Dengan apa yang terjadi saat ini.
Ya, beda dengan saat ini.
Sekarang lebih terbuka, lebih mengemuka.
saya ingin ke prof vika
Prof Ikam, betul tidak ini Panglima sedang mencari panggung politik begitu untuk
2019 kalau dari Anda lihat.
Gelagatnya terlihat jelas nggak sih, Prof?
Ya, kalau kita tidak hanya melihat yang pidato tadi itu.
Tapi seperti narasinya Mas Bas.
Ya tentu kesimpulan ke sana itu sangat sangat kuat ya.
Tapi saya mencoba untuk melihat kasus atau fenomena ini dari yang lebih besar.
Dari lebih makro, yaitu pertanyaan saya ini.
Kita ini reformasi sudah 19 tahun.
Dan TNI melakukan reformasi.
Termasuk yang paling awal.
Ya, 19 tahun tapi kenapa masih ada pidato?
Yang mencoba mengingatkan bahwa TNI itu tidak berpolitik praktis.
Ini yang diungkapkan oleh presiden ya.
Presiden dan juga kemudian ditimpali oleh Panglima.
Nah, ini artinya menurut saya secara maknawi ada sesuatu yang bergeser sekarang ini.
Apakah benar terjadi semacam.
Reformasi TNI yang menurut saya sudah sangat serius dilakukan.
Atau, nah ini yang penting yang sama dengan pertanyaan Anda.
Apakah sebetulnya yang disasar ini bukan TNI secara kelembagaan?
Tetapi orang-orang yang ada di dalam TNI, elit.
Elitnya, personelnya, oknumnya.
Yang kemudian seolah olah harus diingatkan tentang konsistensi reformasi lembaga yang namanya TNI.
Saya reformasi TNI sampai sekarang itu solid.
Tidak perlu ada peringatan peringatan seperti itu.
Tapi faktanya kan ada pidato seperti itu.
Dikatakan langsung oleh presiden ya?
Jadi membaca ini bukan hanya karena bukan kepada lembaga TNI, dia masih solid.
Tapi ada fenomena di dalam TNI sendiri.
Untuk seorang Jokowi keras itu, Prof, pernyataan itu.
Ya, keras itu kan harus kontekstual, Mas, ya.
Artinya ya pidato yang tertulis seperti itu.
Kan harus dibacakan.
Tapi kalau dikontekskan dengan apa yang diterangkan oleh Mas Bas.
Ya kemudian menjadi semacam teguran begitu.
Tapi kalau tidak ada background konteksual seperti tadi itu.
Sangat normatif. Semua orang kalau pidato HUT ya begitu.
Cuma isinya itu loh, mengingatkan bahwa TNI tidak berpolitik praktis.
Nah, itu kan kemudian seolah olah padahal di TNI ada persoalan yang juga sangat serius.
Dan memerlukan perhatian besar.
Yaitu misalnya masalah alutsista.
Kita yang sangat terbelakang atau kurang berkembang.
Kemudian persoalan personel personel TNI yang sebetulnya.
Masalah-masalah yang sebenarnya lebih substansial ya.
Kenapa menjadi pidato seperti pidato yang politik?
Jadi oleh karena itu berkaitan dengan pertanyaan Anda tadi.
Apakah ini karena panglima bermanuver politik?
Ya, salah satu tafsirnya kenapa itu terjadi ya tentu ada kesan yang cukup besar ya.
Dalam ruang publik ke sana.
Dan itu di backup oleh narasi tadi itu.
Mulai dari persoalan apa namanya aksi aksi dari bela Islam.
Kemudian apa namanya soal kebangkitan komunis.
Kemudian soal senjata selundupan.
Dan terakhir katanya masalah perda-perda.
Yang apa namanya menciptakan kesulitan bagi pemerintah.
Pak Jokowi dan lain sebagainya.
Sehingga narasi politik itu ada.
Nah, mana yang benar kan?
Nah tadi itu kemudian dikatakan bahwa ya kita lihat saja.
Karena targetnya yang akan dijadikan hasil itu adalah.
Ya kita lihat apakah ini nanti akan berujung pada.
Apakah benar Panglima TNI pertama jadi kontender nomor satu atau menjadi kontender nomor dua?
Sekarang media dan survei survei sudah mulai.
Mulai bermain.
Nah, nanti kita lihat bagaimana kemudian Presiden Jokowi harus menghadapi anak buahnya.
Yang kemudian kalau memang dicurigai begitu ya.
Dan juga kita lihat ada pernyataan Pak Presiden Jokowi yang begitu keras ini.
Mengatakan bahwa saya panglima tertinggi begitu.
Kita akan lihat nanti usai jeda.
Prime News akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami. Kita masuk ke segmen terakhir membahas mengenai bagaimana politik negara yang kemudian ditegaskan kembali oleh Presiden Joko Widodo mengingat mungkin ya ini ada dugaan-dugaan.
Tadi sudah kita bahas bersama dengan Mas Bas dan juga Prof Ikam, narasi-narasi dari.
Lagi, Mas Bas dan juga Prof Ikam. Kita lihat dulu, ada pernyataan Presiden Jokowi yang cukup menarik ini. Ia kembali menegaskan bahwa posisinya sebagai panglima tertinggi dari TNI.
Kita lihat pernyataan Presiden Joko Widodo berikut ini.
Kita ingin terus menjaga keteduhan, ketentraman, ketenangan, persatuan di antara kita dan juga di masyarakat.
Dan yang terakhir, sekali lagi sebagai kepala pemerintahan, sebagai kepala negara, sebagai panglima tertinggi.
Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Saya ingin perintahkan kepada Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, fokus pada tugas masing-masing.
Terus bekerja sama, terus bersinergi.
Tingkatkan kinerja-kinerja kita, tingkatkan prestasi-prestasi kita dalam mendukung semua program yang berkaitan dengan pembangunan negara kita. Ya.
Saya langsung ke Mas Bas dan juga Prof Ikam.
Tegas Presiden mengatakan sebagai kepala pemerintahan, sebagai kepala negara dan sebagai kepala tertinggi begitu ya dari TNI.
Apa yang Anda tangkap dari pidato presiden dan juga pernyataannya kali ini, Mas Bas?
Fokus kerja masing-masing bahkan.
Ya, tapi Presiden Jokowi memang dikenal juga sebagai orang atau pemimpin yang cenderung memang nggak bisa menunjukkan ketegasan.
Secara apa ya? Gini contohnya deh.
Dulu ingat nggak kasus kereta api cepat?
Waktu itu dia Menteri Perhubungan.
Ketidaksetujuannya ditunjukkan dengan cara seperti itu.
Dan presiden tidak melakukan apa-apa.
Lalu juga Rizal Ramli pakai jurus Raja Wali apa datang ke Tanjung Priok pelabuhan.
Dibiarkan saja oleh presiden.
Secara gestur membiarkan ya.
Iya, presiden ini bisa menimbulkan kesan terhadap orang.
Beliau membiarkan saja terjadinya pembangkangan, terjadinya ketidaksetujuan.
Didiamkan, kemudian dipatahkan begitu kalau bahasanya.
Kalau pernyataan sih jelas, tegas.
Tapi kan kita ingat berapa hari sebelum 5 Oktober kan sudah ada desakan dari beberapa orang ya.
Kenapa sih nggak dipecat aja Panglima?
Jadi nggak sampai ke sana.
Entah apa pertimbangannya saya nggak tahu.
Prof Vika mungkin ada jawabannya. Kenapa kemudian presiden tidak memecat saja Panglima?
Kan dia punya hak prerogatif begitu.
Ya pertama mungkin ada kaitannya dengan cara berkomunikasi secara kultural ya.
Mungkin bagi Pak Jokowi yang backgroundnya orang Solo begitu ya.
Itu sudah maksimum itu.
Pak Harto saja yang militer, justru beliau gesturnya kalau beliau kurang berkenan itu senyum, Mas. Bukan.
Bukan justru dengan mimik yang marah.
Justru ketika Pak Harto itu menegur dengan tersenyum.
Pak Jokowi kan tidak ada senyum tadi.
Nah, tidak ada senyum dan pidato gitu kan.
Ya, itu sudah sangat tegas.
Walaupun kalau Anda dengar dengan sangat teliti.
Kan beliau berkata ingin memerintahkan kan.
Itu kan aneh kan, pemerintah kan kalau pakai kata ingin itu loh.
Jadi itu sendiri menunjukkan bagaimana sopannya beliau di dalam menyatakan apa namanya sikapnya.
Jadi kalau Mas Bas tadi mengatakan itu tegas ya sudah maksimum tegasnya.
Ini bukan tegas cara orang Batak seperti Mas Reinhardt.
Mas Reinhard mungkin bukan cuma saya ingin memerintahkan.
Nah, kemudian bagaimana implikasi dari semua ini?
Tentu orang banyak berharap bahwa yang penting adalah apa yang dilakukan di dalam menyikapi seperti ini.
Jadi kegaduhan-kegaduhan ini antara lain juga karena orang belum melihat action di dalam praksisnya, ya kan?
Ya misalnya soal Brimob ini gitu kan.
Masih ada centang perentang siapa bilang apa, pidato ngomong di mana begitu.
Istilah saya itu rapatnya di media gitu kan, padahal ada rapat kabinet gitu kan.
Nah, ini mungkin yang perlu di cara berkomunikasi dan bertindak ini yang kemudian perlu dijelaskan.
Sehingga publik tidak kemudian mempunyai kesan seperti yang dikatakan Mas Bas bahwa Pak Jokowi ada masalah dalam soal bagaimana.
Ketegasan itu ditunjukkan ya.
Mas Bas, kalau kemudian memang ya kita ada kemungkinan besar Panglima akan terjun ke politik praktis nanti untuk pilpres begitu.
Ini arahnya sepertinya kalau dari Anda lihat, dia akan ke kubu yang mana ini, Mas Bas?
Ini akan ke mana arahnya Panglima ini?
Itu yang menarik sebetulnya, kenapa dia nggak pergi ke cari dukungan ke partai-partai pendukung pemerintah.
Itu juga menarik sebenarnya. Karena selama ini kan beliau kelihatan ke partai yang
Seberang ya. Tapi satu hal yang perlu dicatat, saya tuh salut dengan Pangkostrad.
Menjadi cagup gitu ya.
Mungkin ini cara yang cukup.
Mundur dari ketentaraan.
Jadi memang ada banyak cara untuk menunjukkan sikap.
Jelas maunya ke mana.
Karena saya kira Gatot ini, Panglima ini, dia punya lah.
Punya model, punya potongan, punya kemampuan, punya bakat untuk ke kursi nomor satu atau nomor dua.
Jadi ya mungkin bisa meniru apa yang dilakukan oleh Jenderal Edi.
Dari sekarang mengatakan saya akan terjun ke politik ketika mundur dari.
Masih ada 6 bulan lagi kalau tidak salah waktu untuk Panglima.
Prof Ikam terakhir sedikit aja penutup dari Anda.
Apa ya kesimpulan yang Anda tangkap?
Ya kalau pertanyaan Anda apakah kayak apa nanti apa pencalonan beliau ya.
Kalau saya melihat sepintas sekarang sampai sekarang ini.
Beliau menunjukkan dekat dengan kelompok politik yang beraliran Islam.
Ya, baik yang dalam masyarakat sipil maupun yang dalam elektoral.
Nah, apakah ini akan beliau kembangkan menuju partai yang nasionalis? Ya perlu kita lihat.
tetapi saya kira karena
Kalau hanya dua konstituen atau electoral party tadi, Islam saja.
Dan kelompok kelompok yang oposan terhadap Pak Jokowi kayaknya kurang, Mas.
Beliau harus expanding lagi.
Baik, Prof Ikam terakhir, dari 0 sampai 10 ada di titik berapa, angka berapa Panglima melakukan manuver politik?
Kalau saya di atas 7.
Jadi kesimpulannya bisa disimpulkan sendiri begitu.
Oke baik, terima kasih Prof. Ais Hikam, akademisi.
Akademisi politik dari Presiden University dan juga Mas Budiarto Sambasi, jurnalis senior.
terima kasih sudah mau hadir di prime news pada malam hari ini
Kita akan lihat nanti bagaimana menuju ke tahun politik 2019.